Ayahanda, aku baik-baik saja.
Kami bertiga berbagi tugas.
Mereka mengejar Paman Argadana.
Sedangkan aku kembali ke istana Pajajaran.
Keadaan yang terjadi di perkampungan.
Ada masalah apa?
Aku tidak bisa kehilangan dirimu, Rai.
Aku sangat menyayangimu.
Aku harus bisa menemukan dirimu, Rai.
Ada ular yang memotong.
Aku merasakan firasat yang sangat buruk.
Yang menghalangi jalanku ini.
Bukanlah pertanda yang buruk.
Senantiasa menjaga raiku.
Di mana pun ia berada.
Di mana pun ia berada.
Yang mampu menjaganya.
Pertanda apakah ini ya Allah?
Jantungku berdetak lebih cepat, ya Allah.
Firasat apakah ini ya Allah?
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Pertanda apakah ini ya Allah?
Tidak mengalami musibah apa-apa ya Allah.
Kamu sudah kembali, Nak.
Di mana Rai dan Rakangmu?
Kalian sudah melanggar janji.
Ibunda pernah meminta.
Kalian pergi bersama.
Kalian pun kembali bersama.
Kamu ingat kan?
Kalian harus selalu saling membantu.
Saling melindungi apa pun yang terjadi.
Kalian pergi bertiga.
Kalian harus kembali.
Ibunda tidak ingin kehilangan satupun dari kalian.
Ibunda mohon berjanjilah pada ibu.
Iya.
Aku

Tidak ingin kehilangan salah satu dari kalian.
kalian harus berdoa
ibu dia mahu selamat
ibu dia mohon untuk berjaya
kalian harus berjaya
Aku
Ibunda.

Kami terpaksa melakukan ini semua.
Kami terpaksa berpencar, Ibunda.
Apakah ada yang terjadi sesuatu pada kalian?
Ibunda, Raka Walangsungsang dan Rai Kian Santang.
Mereka melanjutkan perjalanan atas pencarian Paman Argadana.
Sementara itu, Ki Awi dia melakukan keonaran, Ibunda.
Maka dari itu Raka Walangsungsang dan Rai Kian Santang memintaku untuk kembali ke istana.
Untuk melaporkan hal ini kepada Ayahanda Prabu.
Tenanglah, Ibunda.
Aku datang kemari ditemani oleh Paman Aman dan Paman Amin.
Mereka yang sudah menjagaku, Ibunda.
Tapi tetap putriku, ibunda sangat mencemaskan kalian.
Ibunda mengerti.
Kalian sudah menghadapi hal-hal yang sangat berat di luar sana.
Baiklah kalau begitu, kamu harus segera menghadap ayahanda sekarang juga.
Baik, Ibunda.
Mari, Paman.
Ternyata jurus penghancur sukma bisa menghancurkan ramuan.
Menyerahlah, Ki Awi. Dengan begitu, aku akan memikirkan pengampunan untuk jika tidak.
Kau akan mendapatkan hukuman yang setimpal akibat perbuatan. Aku menghadap Ayahanda.
Bagaimana keadaan putriku?
Alhamdulillah, Ayahanda. Aku baik-baik saja. Kami bertiga berbagi tugas. Raka Walang.
Sungsang dan Rai Kian Santang. Mereka mengejar Paman Argadana. Sedangkan aku kembali ke
Istana Pajajaran untuk melaporkan keadaan yang terjadi di perkampungan kepada Ayahanda.
Ada masalah apa?
Ada seorang penjahat bernama Ki Awi. Dia sudah berbuat keonaran dengan menyebarkan racun yang
Menyebabkan para penduduk kerasukan Ayahanda. Ayahanda sudah mendengar kabar ini.
Dan sesegera mungkin ayahanda akan mengatasi.
Lalu ke mana Raka dan Rai mengejar Argadana? Di perkampungan sekitar Rai Kian Santang melihatnya.
Ayahanda. Berarti Kian Santang terpisah.
Dengan Walang Sungsang akibat ulah Ki Awir. Mereka tidak tahu jika ragaku sedang menyelamatkan Kian.